Nah, ini berikutnya pemirsa tentang pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin mendapat suntikan dukungan dari Perhimpunan Profesi Pilot Indonesia pada pemilihan Presiden 2019.
Dan bukan hanya itu, Jokowi sebelumnya juga memperoleh dukungan dari alumni sejumlah perguruan tinggi di Indonesia.
Dalam acara deklarasi, Jokowi hadir dengan menggunakan sepeda di atas panggung.
Ya, sementara itu di kubu lain, Prabowo Subianto mengimbau pendukungnya agar menjaga TPS sehingga tidak dicurangi.
Jika diperlukan, Prabowo meminta pendukungnya tidur di TPS.
Inilah aksi Joko Widodo saat naik panggung dalam acara deklarasi alumni sejumlah universitas yang berlangsung di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Jokowi naik ke panggung dengan menggunakan sepeda karya Singgi Susilo alumnus ITB perajin sepeda bambu.
Sebelum naik ke panggung, Jokowi juga sempat bersepeda bersama para pendukungnya.
Dalam acara tersebut Jokowi sempat menyinggung soal pengalamannya.
Diperlukan pengalaman dalam memerintah.
Apalagi sebuah negara.
Negara yang besar seperti Indonesia ini.
Selain dari kalangan alumni perguruan tinggi, dukungan bagi pasangan nomor 01 didapat dari Perhimpunan Profesi Pilot Indonesia.
Acara ini digelar bersamaan dengan deklarasi organisasi yang mengakomodasi aspirasi pilot dan pramugara-pramugari.
Acara ini juga dihadiri dua menteri, yakni Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Adapun dalam acara konsolidasi di Rumah Juang Prabowo Sandi, Prabowo Subianto mengajak pendukungnya mewaspadai adanya pemilih hantu pada pemilihan presiden nanti.
Dia meminta pendukungnya memastikan kotak suara dalam kondisi kosong sebelum digunakan dan mengecek perhitungan suara hingga selesai.
Ya kalau terpaksa kalian bawa rantang ke TPS.
Bawa tikar ke TPS.
sekalian sekalian tik tik di situ
Sekalian piknik di situ. Ya. Kalau perlu tidur di situ sampai selesai.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden Prabowo Subianto Sandiaga Uno akan menyampaikan visi misi mereka dalam pidato kebangsaan pada Senin di JCC Senayan.
Acara itu diadakan karena KPU batal menggelar sosialisasi visi misi kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Acara ini akan dihadiri oleh semua ketua umum partai koalisi pendukung pasangan calon nomor urut 02.
Ide penyampaian visi misi dalam bentuk pidato kebangsaan disarankan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.